Beberapa hari belakangan sederet nama tokoh Betawi terpajang di beberapa sudut jalan di ibu kota.
Pergantian nama jalan ini dilakukan pemerintah Provinsi DKI.
Untuk menghargai dan mengenang jasa tokoh Betawi yang telah berperan bagi Jakarta.
Namun beberapa warga setempat resah.
Perubahan nama jalan ini akan berimbas pada proses pengurusan dokumen data kependudukan.
Dan data administrasi lainnya yang dikhawatirkan akan memakan waktu, tenaga, hingga biaya.
Pengamat kebijakan publik Trubus Rahadiansyah turut menyayangkan perubahan nama jalan ini.
Karena tidak disosialisasikan dengan baik kepada warga sehingga membuat masyarakat menjadi bingung.
Membuat masyarakat bingung.
Bingung karena minimnya sosialisasi atau tidak adanya sosialisasi.
Itu yang menyebabkan.
Jadi masyarakat itu bingung, resah, kemudian juga tidak tahu harus bagaimana.
Terkait hal ini, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menegaskan bahwa warga tidak akan dibebani biaya.
Dalam mengurus dokumen kependudukan imbas pergantian nama jalan.
Anies mengatakan perubahan data kependudukan dan data lainnya akan dilakukan secara bertahap.
Anies pun telah berkoordinasi dengan Korlantas Polri serta pihak terkait lainnya.
Untuk mempermudah urusan.
Administrasi. Kami ingin tegaskan bahwa semua perubahan itu insya Allah tidak membebani baik biaya maupun yang lain.
Perubahan itu semua yang masih tercatat tetap berlaku dan sambil jalan nanti bertahap dilakukan perubahan.
Jadi misalnya kependudukan, ketika mengurus KTP baru maka bisa berganti dengan nama jalan yang baru.
Atau kalau memang ingin langsung dirubah, bisa langsung mengubahnya.
Tapi yang masih berlaku sekarang itu tidak kemudian batal.
Hal senada juga disampaikan Kakor Lantas Polri Irjen Pol Firman Santiabudi.
Firman menyatakan warga yang mengurus perubahan nama jalan di STNK tidak akan dikenai biaya.
Kami dari pihak kepolisian sekali lagi tidak mewajibkan juga kepada rekan-rekan yang nanti tempat tinggalnya berganti.
Terus ganti.
STNK bayar lagi, tidak.
Anies berharap tidak ada lagi kesimpang siuran di masyarakat terkait perubahan nama jalan.
Warga diminta tetap tenang karena data lama masih tetap berlaku.
Adapun bagi warga yang ingin melakukan perubahan data, dapat langsung mendatangi kantor Disdukcapil terdekat.
Tim Liputan CNN Indonesia.